Memasuki musim kemarau, warga Surabaya diminta waspada terhadap musibah kebakaran.
Selama bulan Juni kemarin tercatat 20 kebakaran melanda Kota Pahlawan.
Bahkan minggu kemarin dalam sehari terjadi 4 kebakaran di 4 lokasi berbeda.
Musim kemarau tiba, bahaya kebakaran mulai mengancam.
Pada tanggal 6 Juli 2017 kemarin, tiga kebakaran terjadi di kota Surabaya.
Pagi hari, kebakaran melanda kantor Dinas Perindustrian dan Perdagangan Provinsi Jawa Timur.
Dan menghanguskan lantai dua gedung utama.
Pada siang harinya, kebakaran juga meludeskan sebuah gudang peralatan olahraga di kawasan Pesapen Kali, Surabaya.
Dalam waktu yang hampir bersamaan, kebakaran juga melanda rumah di kawasan Jalan Pacar Kembang 3 Surabaya.
Sementara pada keesokan harinya, kebakaran hebat juga melanda pabrik nilon.
Yang berada di kawasan Driyorejo.
Banyaknya kebakaran yang terjadi akhir-akhir ini.
Menurut Kepala Dinas Kebakaran Surabaya Chandra Uratmangun,
Dikarenakan semakin cerobohnya masyarakat dalam memperhatikan instalasi listrik.
Di samping itu, mulai berjalannya musim kemarau juga berdampak pada rawan kebakaran.
Sekarang udah masuk musim kemarau, sehingga kalau musim kemarau kita bisa dilihat di kebakaran alang-alang.
Itu mulai meningkat, Mbak.
Biasanya memang tidak ada, sekarang sehari bisa 2 sampai 4 kali.
Kejadian kebakaran alang-alang.
Dari data Dinas Kebakaran Kota Surabaya, di awal bulan Juli ini sudah terjadi 12 kejadian kebakaran.
Sementara untuk bulan Juni kemarin, tercatat ada 20 kejadian kebakaran dalam 30 hari.
Diprediksi, kejadian kebakaran untuk bulan ini akan meningkat seiring mulai datangnya musim kemarau.
Oleh karenanya, masyarakat diharapkan segera melapor jika terjadi kebakaran ke nomor 112.
Agar bisa dengan cepat mendapatkan penanganan.
Dari petugas pemadam kebakaran. Wahyu Pratama, Surabaya.